Pengacara dari keluarga Vina, yakni Raden Reza Pranadya. Selamat siang, Mas Reza. Siang, Mbak. Iya.
Mas Riza, tadi polisi juga sudah merilis bagaimana soal penangkapan dari Pegi Setiawan.
Tadi juga dikatakan bahwa DPO-nya hanya Peggy begitu. Kemudian juga tadi beberapa yang disoroti misalnya adalah Peggy benar merupakan atau terbukti merupakan otak dari pembunuhan Vina.
Ya, kita juga tadi barusan melihat rilis dari Polda Jabar. Tanggapan kami selaku kuasa hukum.
Tetap mengapresiasi dan mengucapkan alhamdulillah akhirnya dirilis juga.
Terutama wajah dari terduga pelaku dan juga memang dari 3 DPO ini akhirnya menjadi satu DPO.
Sudah diputuskan seperti itu, kita tetap menghormati apa pun itu keputusannya dan kita tetap nanti rilis berikutnya dari Polda Jabar.
Tapi sejauh ini yang tadi juga sempat disampaikan oleh salah satu pengacara keluarga Vina juga, yakni Putri.
Bahwa memang yang jadi pertanyaan adalah kenapa DPO.
Nya tadi disebutkan hanya satu tidak dua. Nah, ini juga apa yang kemudian menjadi pertanyaan kembali dari keluarga Vina soal hal ini.
Apakah memang dari keluarga Vina menduganya memang ada dua DPO?
Kemudian juga adakah dugaan-dugaan dari keluarga Vina sejauh ini?
Ya, kita juga tadi sudah berkoordinasi dengan rekan kita Mbak Putri yang sudah ada di Polda Jabar.
Yang akan bertemu langsung dengan Dirkrimum.
Jadi kita masih menanti.
Perkembangan berikutnya dari sana seperti apa.
Kalau dari pihak keluarga sih memang ada pertanyaan-pertanyaan kenapa tiba-tiba hanya satu.
Sedangkan kemarin yang ditetapkan itu terduga DPO-nya ada 3.
Tapi kan tetap kita mengikuti dan merespon apa pun hasil dari keputusan yang sudah dirilis barusan dari Polda Jabar.
Dari tanggapan keluarga sudah adakah Mas Reza soal ini?
Pers yang dilakukan di Polda Jabar?
Kalau dari pihak keluarga sih masih menunggu ya, Mbak.
Tadi juga kita masih belum bisa melakukan telepon karena mungkin sedang ada kesibukan lain.
Jadi mau dari pembicaraan dari kemarin sih tetap kita menghormati apa pun itu keputusan yang dikeluarkan dari Polda Jabar.
Dan kita tetap terus ikut mengawal perkembangan kasus ini.
Masih terus mengawal, artinya untuk langkah selanjutnya.
Setelah ini kan juga sudah dirilis tadi soal otak dari pembunuhan Vina.
Nah, ini yang dilakukan selanjutnya dari pihak keluarga maupun di pihak kuasa hukum seperti apa, Mas Reza?
Ya, kita masih menunggu pertemuan Mbak Putri di Polda Jabar.
Nanti kita akan berkoordinasi juga dengan Bang Hotman Paris.
Nanti kita akan menentukan langkah hukum kita selanjutnya seperti apa.
Baik, Mas Raden Reza Pramadia, kami nanti akan lanjutkan kembali dengan Anda.
Tapi Breaking News Kompas TV masih akan kami lanjutkan usai jeda.